Sementara bakal calon Agus Harimurti Yudhoyono mengaku bangga Abraham Lunggana alias Haji Lulung memilih memberikan dukungan pada dirinya dan Silviana Murni dalam pemilihan Gubernur DKI Jakarta mendatang.
Didampingi istrinya Anissa Pohan, Agus menyapa pengunjung dan pedagang di salah satu ikon kawasan belanja Pasar Baru.
Agus mengakui dukungan dari politisi P3 Abraham Lunggana alias Haji Lulung sangat berarti.
Namun Agus tak mau berkomentar lebih terkait masalah internal Partai Persatuan Pembangunan.
Abraham Lunggana merupakan pejabat P3 kubu Djan Faridz yang memberi dukungan untuk pasangan petahana Basuki Cahayapurnama dan Djarot Saiful Hidayat.
Saya pikir dukungan dari Haji Lulung tentu berarti, sangat berarti buat saya dan Bu Sylvi.
Karena itu menunjukkan bahwa kita memiliki tujuan dan harapan yang sama begitu.
Adanya perubahan di Jakarta. Dan ini menjadi sebuah capital tersendiri buat kami dan tim.
Karena bagaimanapun Haji Lulung adalah seorang tokoh yang memiliki pengaruh dan juga basis.